Sementara kalau untuk kasus yang ini nih, tentu sudah tidak bisa lagi, tidak perlu lagi deh tanya-tanya ahli.
Salah atau tidak. Jadi ada sebuah video yang diunggah oleh Gubernur Jawa Tengah mendadak menjadi perbincangan publik.
Ya, di video tersebut memperlihatkan sebuah truk gandeng yang nekat terus melaju meski tanpa satu roda belakang.

Lampu sein ke kanan untuk berpindah lajur, namun truk kesulitan berbelok ke kanan karena terus condong ke kiri. Meski
Jalan miring dan terlihat kesulitan mengendalikan laju kendaraannya, pengemudi truk tetap saja melanjutkan perjalanannya.
Hal ini tentu ya kita tahu bersama sangat membahayakan baik bagi pengemudi truk itu sendiri maupun pengguna jalan lainnya.
Video ini diunggah oleh akun Instagram Gubernur Jawa Tengah, Ganjar Pranowo.
Namun Ganjar tidak menyebutkan lokasi kejadian.